Cincin pada umumnya terbuat dari logam, namun pemuda asal kota Bandung, Jawa Barat berhasil menyulap limbah kayu menjadi cincin.
Lewat tangan terampilnya, ia mengukir cincin berbentuk logo, tokoh, serta wajah.
Dan kini karya uniknya sudah mampu menembus pasar dunia.
Jadi untuk pemilihan jenis kayunya adalah ini sonokeling karena seratnya beradu sehingga tidak mudah rapuh.
Dan proses ini paling penting karena ini adalah proses penghalusan, menentukan tingkat kenyamanan saat dipakai.
Pasang aksesoris dengan bentuk wajah, lalu haluskan untuk merekatkan bagian dalam kayu agar tidak mudah patah.
Oleskan pelitur Inggris untuk mempertegas serat kayu sebagai finishing, semprot dengan vernis dan jemur.
Ini lumayan rumit juga. Nah, dibuat proses si gambarnya ini kita pakai grafir.
Jadi pakai ada mesin grafir.
Untuk antusias dari si konsumen sendiri gimana, Kang?
Lumayan buat saat ini banyak yang order juga, banyak yang nanya-nanya juga gitu.
Dalam sehari, rumah produksi ini bisa menghasilkan 6-8 buah cincin ukir kayu dengan harga mulai Rp150.000 per buahnya.
Ternyata tidak hanya di Indonesia, cincin kayu ukir juga sudah dikenal di mata dunia mulai dari Asia hingga Amerika.
Juga bisa melalui media sosial.
Dari penjualan cincin limbah kayu, Sagietos mampu meraup keuntungan hingga jutaan rupiah.
Dian Permatasari, Bandung.